Nah, mereka itu sudah menjadi tanggung jawab kita.
Jadi kita memang perlu khawatir kalau sampai mereka belum kembali ke sini.
Tapi sepertinya April itu tidak benar-benar pergi dari pesantren, Mbah.
Karena barang-barangnya itu masih ada di kamarnya.
Begitu juga dengan Tommy.
Di kamarnya itu masih ada dua koper.
Artinya saat ini Tommy itu hanya membawa satu koper.
Umi hanya khawatir terjadi apa-apa sama mereka.
Kalau mereka pulang ke rumahnya ya nggak apa-apa.
Tapi kalau terjadi apa-apa gimana, Bah?
Ya udah, kalau begitu kita sama-sama berdoa aja.
Semoga tidak ada terjadi apa-apa sama mereka.
Centil. Beliin. Gimana rasanya jalan kaki?
Seneng kan lo?
Neng, makanya aja gue samperin sini.
Nah, lebih baik sekarang ayo naik.
Daripada ditinggalin ya tinggalin.
Iya, udah tunggu, tunggu, tunggu.
Kok berhenti sih?
Ntar jatuh gimana?
April itu bukan ibu kamu.
Tapi mirip ibu.
Uyun senang lihat Ibu April.
Iya, tapi kamu jangan sampai mengikuti cara berdandan dan tabiatnya dia ya.
Kecuali kerudungnya.
Tapi setahu aku itu bukan kerudung deh namanya.
Sele, iya Sele namanya.
Nah, itu yang maksud aku.
Gak apa-apa sih, gak dosa juga.
Yang penting dipakai itu sama-sama buat tutupin kepala.
Dosa kalau kamu niatnya untuk tambah cantik dan untuk menarik perhatian laki-laki.
Apalagi kalau menggunakannya tidak sesuai dengan syariah Islam.
Kayak ustazah aja deh.
Insya Allah jadi ustazah.
Pokoknya antum inget tuh.
Aduh, manis ya.
Gonceng-goncengan begini ajib.
Eh, bukan muhrim.
Ini butuh di.
Kalau anti harum.
Ini gimana ceritanya?
Bisa kebetulan goncengan gini bukan kebetulan dong.
Tanya aja sama dia.
Gue lagi sibuk.
Eh, antum denger ya.
Ana, aneh perkarain antum ya.
Dia calon istri kamu.
Dia tuh cocoknya sama Janggo.
Orang terkaya di kampung sini.
Ane kempesin ya.
Ban motor antum.
Mendingan kempesin nih teman antum.
Itu sedang dalam masa sanksi.
Kenapa kau malah berani keluar pesantren?
Kamu tuh habis dari mana sih?
Kita semua tuh khawatir sama kamu.
Emangnya dia peduli apa sama gue?
Fatin juga khawatirin kamu.
Bosan tau gak di sini?
Nih, buat lo pada.
Ibu April walaupun galak, baik juga ya bagi-bagi makanan.
Jangan panggil gue ibu.
Kau bilang padaku kau ingin bertemu.
Ku bilang padamu, oh ya nanti dulu.
Aku lagi kerja sayang.
Untuk memberi beras.
Bentar.
Tom, selama Papa dan Mama ke Singapura, Papa nggak mau dengar kamu bikin masalah, paham?
Setelah dari Singapura, Mama dan Papa akan ke pesantren untuk memastikan kalau kamu itu bohong apa enggak sama orang tua.
Tolong jagain Tommy ya.
Titip rumah ya.
Ya toh, Papa berangkat dulu.
Hati-hati rumah ya.
Udah, Bibi nggak usah panik.
Papa mama.
umur masalah lihat di bawah
kau ingin bertemu
Kamu? Turun. Iya, Pak. Turun. Pegang motornya, Pak. Pelan-pelan, Pak. Iya. Iya, Pak. Iya. Kau bilang padaku.
Kalau udah malam gini.
Orang-orang di pesantren pasti lagi pada ngaji.
Pasti sekarang Ovi lagi doa nih di masjid sampai subuh.
Apa ini yang saya cari?
Gak ada yang ngatur dan gak mikir masa depan.
Aduh, mau sampai umur berapa saya akan begini terus?
Jadi contoh buat anak saya.